Mulai Senin kemarin, pelajar tingkat SD di seluruh Indonesia melaksanakan ujian nasional secara serentak.
Di Probolinggo, agar ujian berjalan lancar, anak-anak menggelar ritual minum air zam-zam.
Sementara di Surabaya, siswa SDLB kesulitan mengerjakan soal karena minimnya kosakata yang dimengerti.
Siswa kelas 6 Sekolah Dasar Negeri Sukabumi, Kota Probolinggo lakukan ritual sebelum ujian dimulai Senin pagi.
Siswa terlebih dulu sungkem kepada kedua orang tua dan guru yang menjaga di pintu masuk sekolah.
Selanjutnya mereka masuk ke dalam kelas masing-masing sambil membaca Asmaul Husna dan sejumlah doa dipimpin wali kelas.
Usai membaca doa, siswa lakukan ritual minum air zam-zam.
Dipercaya dengan minum air zam-zam, siswa akan diberi ketenangan batin dan kelancaran saat mengerjakan soal ujian.
Di Surabaya, empat siswa tunarungu SDLBB Bakti Asih Surabaya.
Ikuti ujian nasional hari pertama dengan materi yang diujikan bahasa Indonesia.
Keempat siswa diberi waktu 2 jam untuk menjawab 50 butir soal pilihan ganda.
Meski tidak jauh dengan ujian seperti tahun sebelumnya, namun keempat siswa alami kesulitan saat menjawab soal.
Hal ini disebabkan banyaknya istilah dan kosakata baru, sedangkan keempatnya minim pemahaman kosakata.
Pengawas ujian pun harus menjelaskan berulang ulang kepada siswa hingga mengerti.
Sementara di Blitar, 6 siswa SD Istimewa 3 ikuti UNAS di dalam ruangan Lembaga Pembinaan Khusus Anak LPKA kelas 1 Blitar.
Mereka ini rata-rata sudah menjalani hukuman 1 tahun lebih atas sejumlah kasus kriminal, di antaranya asusila, narkoba, dan pencurian.
Dalam mengerjakan soal, mereka diawasi oleh dua orang petugas LPKA serta guru dari luar LPKA.